Secepatnya, tidak boleh lebih dari 24 jam ke depan.
Untuk mengadakan rakor lintas kementerian dan lembaga.
Serta organisasi terkait untuk mengambil langkah-langkah.
Kurang dari 24 jam ke depan,
Pemerintah didesak untuk menyelesaikan masalah yang terjadi.
Dalam tragedi sepak bola di Stadion Kanjuruhan, Malang.
Minggu malam, Menteri Koordinator Politik Hukum dan Keamanan Mahfud MD.
Menyampaikan bahwa pagi ini dirinya akan mengumpulkan sejumlah menteri terkait.
Termasuk Kapolri, Panglima TNI, PSSI, dan KONI.
Untuk berkoordinasi dalam menuntaskan tragedi di Stadion Kanjuruhan.
Sementara itu, pada Minggu petang,

Datang ke Stadion Kanjuruhan untuk meninjau kondisi.
Pasca tragedi yang menewaskan lebih dari 100 orang.
Akibat tembakan gas air mata.
Dari stadion, rombongan juga mendatangi Rumah Sakit Kanjuruhan.
Untuk menyaksikan kondisi para korban.
Tak lama berselang, Kapolri memberikan keterangan dan tanggapan.
Kepada awak media terkait penggunaan gas air mata di dalam stadion.
Kapolri mengaku akan melakukan audit serta investigasi.
Untuk mendalami insiden itu.
Tahapan-tahapan yang ada semuanya akan dilaksanakan audit.
Dan ini menjadi satu bagian yang akan kita investigasi.
Secara tuntas, baik dari penyelenggara.
Dari sisi pengamanan dan tentunya pihak-pihak yang memang.
Perlu kita lakukan pemeriksaan.
Dalam tragedi di Stadion Kanjuruhan Malang,
Polisi menembakkan gas air mata ke arah tribun penonton.
Polisi mengklaim tindakan itu dilakukan untuk menenangkan supporter.
Padahal FIFA dalam regulasinya melarang penggunaan gas air mata.
Untuk mengendalikan massa di stadion.
Dalam regulasi FIFA soal keselamatan dan keamanan stadion,
FIFA menyebutkan penggunaan gas air mata tidak diperbolehkan.
Larangan ini terdapat pada bab 3 tentang stewards.
Pada pasal 19 disebutkan guna menjaga keamanan pemain dan ofisial.
Steward atau polisi yang berjaga dilarang membawa.
Atau menggunakan senjata api atau gas pengendali massa.
Tim Liputan CNN Indonesia.